Presiden Joko Widodo meminta wajib pajak memanfaatkan program pengampunan pajak atau tax amnesty secara maksimal.
Jokowi berjanji akan mengawasi pelaksanaan program ini.
Presiden meluncurkan program tax amnesty di kantor pusat Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Jumat pagi.
Jokowi mengajak pengusaha yang masih menyimpan dananya di luar negeri kembali ke tanah air. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum
Jokowi berharap wajib pajak merasa nyaman dan tidak ragu untuk mengikuti program tax amnesty yang akan berlaku hingga 31 Maret 2020.
Selain mendorong upaya repatriasi aset warga negara Indonesia di luar negeri, program tax amnesty untuk memperbaiki basis data perpajakan nasional.
Pada saat yang sama, Presiden menginstruksikan Direktorat Jenderal Pajak untuk melakukan reformasi agar lebih profesional dan berintegrasi.
Jadi Bapak Ibu semuanya.
Yang menyimpan uangnya di luar semuanya kita akan tahu berapa, di mana, meskipun sekarang ini saya sudah tahu.
Saya sudah mengantongi nama-nama.
Nanti tinggal saya undang satu persatu.
Nyimpennya di mana juga jelas.
Pasportnya ada semuanya.
Jangan ada yang coba main-main dengan urusan tax amnesty dan perpajakan.
Akan saya kawal sendiri, akan saya awasi sendiri dengan cara saya.
Enggak usah saya sebutkan.